Ya Allah, aku mohon kepadamu ya Allah.
Sadar, dosaku begitu besar.
Aku begitu kotor.
Ampuni aku, ya Allah.
Berikanlah aku kesempatan, ya Allah.
Untuk menebus semua kesalahan-kesalahanku di masa lalu.
Besok adalah hari pernikahanku.
Aku mohon kepadamu ya Allah.
Jadikan itu sebagai kesempatan aku.
Untuk memulai kehidupan baru yang baik di jalan.
kita foto sekarang dalores
Aduh, cukup cuma.
kalah ingin berhenti
Kayaknya masih di kantor deh. Tapi aku cek ke bawah dulu deh.
Sini, Mama. Mama. Iya.
Makasih ya, Des. Sama-sama.
Mas Hendra kayak masih sibuk deh di kantor.
Lo masuk dulu aja, ya.
Sampai ya, Mas ya.
Biar masnya rapi.
Makasih ya udah nganterin aku.
Kamu dari mana?
Banyak kerjaan di kantor.
Aku harus balik kantor lagi.
Kerjaanku masih banyak.
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
Aku.
Aku
aku mau balik
aku mau balik
Aku
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
aku mau balik
Ma, sebentar ya, Ma.
Oh ya, thank you, thank you.
Gue doain semoga lo sama Riri bahagia ya.
Gue cuma pengen pesen sama lo.
Kalau sampai gue dengar lo sakitin Riri.
Gue gak akan pernah maafin lo.
Riri ada di dalam. Iya, sebentar lagi juga datang.
Enggak, itu baju Mama.
Kamu juga sendiri udah pada berangkat.
Pak Adrian, Bu Adrian udah ditunggu petugas KUA di depan.
Edo mau pipis dulu sebentar ya. Gue doain semoga.
Tadi ke toilet, Pak.